Lalapan bebek memang mudah ditemukan di mana saja.
Namun khusus bebek Madura, sajiannya dengan sambal pencit atau mangga muda menjadi ciri khasnya.
Berada di Bangkalan, kabupaten terbarat di Madura, kuliner ini kerap menjadi rangkaian wisata ke Madura setelah mencoba sensasi menyeberang melalui jembatan Suramadu.
Salah satunya ke lokasi makan bebek nan ikonik, yakni Bebek Sinjai.
Menilik ke dapurnya, sebenarnya tidak ada yang berbeda dengan pemasakan bebek pada umumnya.
Namun bebek yang disajikan harus segar baru disembelih.
Setelah itu, bebek diungkep dengan bumbu kuning dan langsung digoreng sistem deep fry atau bebek terendam dalam minyak panas sepenuhnya.
Nah, dari proses ini bumbu yang membalur bebek ikut tergoreng kering dan menjadi remahan yang ikut juga disajikan dan biasa disebut dengan kremesan.
Penyajian bebek Sinjai pun sebenarnya cukup simpel.
Dalam satu piring, semua komponen dijadikan satu.
Nasi dengan tekstur ambiar, gorengan bebek, taburan kremesan, sambal pencit atau sambal mangga, dan sayuran.
Jadi ketika sudah sampai di mulut, ini rasanya rame banget.
Jadi berantem nih rasa gurih dari bebeknya.
Gurih sama sedikit asin tapi rasa rempah dari kremesnya ini ya.
Terus juga ini yang penting, bebek ini kan masaknya terkenal susah ya.
Kalau nggak berhasil, ini resiko amis apek khas bebek. Nah, ini.
Ini enggak banget, rasanya enak, plus ketika dicocol dengan sambal pencit atau mangga mudanya ini jadi ada unsur segernya.
Dibanderol dengan harga Rp28.000, kuliner satu menu ini pun selalu menarik pengunjung yang datang dari berbagai kota.
Sensasinya itu gurih ya.
Gurih, terus renyah dagingnya.
Nah, sebagai budaya.
Pengolahan bebek di Madura pun beragam.
Bila umumnya digoreng, ada juga bebek yang cara memasaknya dikukus.
Uniknya, dikukusnya tidak menggunakan air, namun gedebok pisang alias batang pisang.
Di Bebek Songkem Salim, Bangkalan, Madura, kita bisa melihat prosesnya.
Bebek yang sudah dibersihkan dipersiapkan bumbu-bumbunya.
Bumbu bebek songkem pun masih menggunakan bumbu lokal yang dihaluskan dan dibalurkan ke seluruh bagian bebek.
Setelah dibalurkan, berikutnya bebek yang sudah bermain.
Ikan rempah ini dibungkus daun pisang dan diikat rapat.
Setelah itu bebek dikukus.
Pengukusannya tidak menggunakan air seperti umumnya.
Tapi dengan gedebok alias batang pisang.
Proses pengukusan ini memerlukan waktu 3 jam.
Setelah itu bungkusan bebek pun matang.
Daun pisang yang berwarna hijau berubah warna menjadi kecoklatan.
Dan ternyata meskipun dimasak tanpa air, teksturnya empuk.
Saat kita memilah dan mengangkatnya,
Cairan dari kukusan bebek ini pun keluar dengan sendirinya.
Jadi ini benar-benar menikmati bebek dengan cara yang berbeda.
Ya, ini disesep.
Jadi bisa disesep karena ini kan teknik memasaknya tadi dikukus.
Jadi ini teksturnya ini juicy.
Atau ada sari airnya bebeknya ini jadi kerasa banget.
Selain penyajian satu ekor yang bisa untuk 4 porsi.
Juga disediakan potongan per porsi.
Harganya berkisar 20-an ribu rupiah.
Sementara untuk sajian per ekor sekitar 60-an ribu rupiah.
Kalau menurut saya sih lebih empuk, Ibu, daripada yang digoreng.
Terus tulangnya itu lembek.
Buka dari pagi hingga malam.
Satu kesamaan dari penyajian kuliner bebek-bebek di Madura adalah penyajiannya yang bersifat massal.
Bebek yang ada di Madura tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan itu.
Sehingga didatangkan ya dari Lamongan, dari Jawa.
Didatangkan ke Madura.
Itu berarti dampak ekonominya kan sangat bagus sekali.
Ya, bebek memang tidak hanya menjadi sebatas ikon kuliner di Madura.
Namun juga menjadi budaya yang lekat dengan budidaya dan asupan keseharian warga Madura.
Dan ternyata kekasan ini bisa menjadi penggerak perekonomian.
Wida Subianto, Didi Niswandani, Bangkalan, Jawa Timur.